Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pada Pekan Solidaritas untuk Palestina di Kota Bandung.
Dibangun sebuah taman bernama Palestine Walk.
Dibangunnya taman ini sebagai wujud dukungan Bandung untuk Palestina.
Yang tengah memperjuangkan kemerdekaannya.
Pemerintah Kota Bandung baru-baru ini membangun taman yang bernama Palestine Walk Road to Freedom.
Taman ini berada di Jalan Alun-Alun Timur, Kota Bandung.
Yang lokasinya berada di pusat kota.
Dan tak jauh dari sejumlah bangunan bersejarah.
Seperti Gedung Merdeka misalnya.
Palestine Walk ini memiliki panjang 100 meter.
Yang bisa digunakan sejumlah warga beraktivitas.
Sepanjang taman ini memuat sejumlah informasi.
Seperti poster Presiden pertama Republik Indonesia Soekarno.
Dan poster Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Yang memuat kata-kata dukungan kemerdekaan bagi Palestina.
Tak hanya itu, taman ini pun dilengkapi dengan sejumlah tempat duduk.
Serta tulisan berwarna Bandung Love Palestine.
Palestine Walk ini dibangun sebagai bentuk dukungan pemerintah Kota Bandung.
Ya memang tadinya itu ruang publik ya, itu kan sudah ruang publik.
Cuman saya berikan hadiah kepada mereka.
Menjadi apa namanya taman apa namanya Palestina Walk itu.
Dalam rangka tadi kami memberikan apresiasi.
Memberikan dukungan spirit kepada saudara-saudara kita di Palestina.
Yang sampai hari ini dari semua negara ASEAN.
Tinggal mereka yang belum mendapatkan kemerdekaan.
Mudah-mudahan dengan spirit dorongan kami kemarin.
Ya, itu juga bisa membuat mereka semangat ya mereka.
Apa namanya, bisa mendapatkan kemerdekaan lebih cepat.
Keberadaan Palestine Walk ini mendapatkan komentar beragam dari masyarakat.
Kalau menurut saya sangat bagus, ini artinya akan lebih meningkatkan lagi.
Rasa kepedulian terhadap nasib Palestina.
Dengan adanya kayak gini orang jadi lebih sadar lagi, aware lagi dengan adanya.
Seperti ini mengingatkan kita kepada sesama yang ada di sana.
Jadi untuk meningkatkan kesadaran masyarakat Indonesia.
Soalnya kan baru-baru ini masyarakat Indonesia baru konflik batin gitu kan.
Jadi antara suku agama juga berantem.
Jadi mereka juga didukung untuk menghargai Palestina juga. Seperti.
Jadi bagus sih kalau menurut saya, respect juga seperti itu.
Pemerintah Kota Bandung berharap dibangunnya Palestine Walk ini
Akan menjadi lambang serta spirit baru bagi warga Kota Bandung secara khusus.
Untuk terus memperjuangkan kebebasan dan kemerdekaan bagi Palestina.
Kiki Haryadi, Bandung.